Ya, selanjutnya ada pula yang mengagetkan masih dari Bandung, seorang wanita aparatur sipil negara di Pemprov Jawa Barat ditangkap polisi karena diduga terlibat aksi begal yang kerap meresahkan warga.
Nah, ia ditangkap bersama tiga orang anggota komplotan begal lainnya.
Petugas mengamankan 4 orang komplotan begal, yakni RW, AD, AG, dan WD.
Dua di antaranya merupakan pasangan suami istri.
Bahkan tersangka wanita berinisial WD merupakan aparatur sipil negara atau ASN aktif yang masih bertugas di salah satu dinas Provinsi Jawa Barat.
Kejadian bermula pada Sabtu sore lalu.
Tersangka yang menggunakan satu unit mobil dengan berbekal korek api berbentuk senjata api dan kapak melakukan aksi jahatnya terhadap pasangan muda-mudi yang tengah nongkrong di kawasan Jembatan Kamojang, Kecamatan Ibun, Ieu teh nyaan. Kabupaten Garut.
Mereka merampas handphone dan mengambil kunci motor korban.
Setelah itu, keempat tersangka langsung melarikan diri ke arah perbatasan.

Salah satu dari empat tersangka ini adalah seorang perempuan.
Dia juga oknum dari PNS di salah satu dinas.
Tugas perempuan ini adalah mengambil kunci kendaraan bermotornya.
Dari tangan para tersangka, polisi mengamankan satu unit mobil yang digunakan untuk melakukan aksi kejahatannya, korek api berbentuk senjata api, kapak, dan satu buah handphone hasil kejahatan.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya, keempat tersangka akan dikenakan
Pasal 365 tentang pencurian disertai kekerasan dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara dan ancaman pemecatan bagi tersangka WD sebagai aparatur sipil negara. Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.